Aku tentu saja menerimanya, apa pun keadaannya.
Baiklah kalau begitu.
Kanda pamit dulu, Dinda.
Ingat, jangan terlalu sering keluar istana.
Karena itu bisa menimbulkan masalah dan keributan.
Beberapa hari yang lalu Yunda Ambedkasi pergi ke makam orang tuanya untuk berziarah.
Karena Yunda sudah lama tidak berziarah, Kanda.
Ya sudah kalau begitu.
Sampaikan saja salam setelah dia kembali ke sini.
Lalu di mana Yunda Subanglarang?
Aku sangat merindukannya, Kanda.
Tidak.
Dia adalah Ratu Junti.
Cepat serahkan ajian empat pasir itu kepadaku.
Maka dengan senang hati.
Aku akan melepaskan.
Bagaimana kalau kita bertanding?
Kita bertanding tiga jurus.
Jika aku tidak kuat menahan tiga jurus darimu.
Aku akan mengajari jurus empat pasar itu padamu.
Lebih mudah untukku mengatur hawa.
Cepat! Jangan buang-buang waktu.
Kurasa cukup. Aku mengumpulkan sisa tenagaku.
Aku
Baiklah.
Mari kita mulai.
Aku
aku rasa cukup
Aku akan menang.
Aku tidak perlu jurus kedua untuk menjatuhkan.
Cukup jurus bertahan.
Itulah yang terjadi sebenarnya, Dinda.
Kanda sengaja menemuimu untuk menjelaskan masalah ini.
Dan Kanda berharap tidak ada lagi perselisihan.
Ataupun kesalahpahaman di antara kalian.
Hiduplah dengan rukun. Meskipun Kanda tidak berada di sisi kalian.
Kanda, kalaupun aku dengan Yunda Subanglarang sesekali ada perselisihan.
Itu semua bukan karena saling membenci, Kanda.
Apakah aku harus menunjukkan, Kanda, bagaimana kehilangannya diriku saat Yunda meninggal?
Agar Kanda bisa percaya.
Syukurlah jika memang begitu.
Dan Kanda bisa menitipkan Dinda Subanglarang kepadamu.
Aku pasti akan menjaganya.
Bukankah begitu, Yunda Subanglarang?
Aku tidak akan melupakan semua yang kamu lakukan kepadaku.
Lihat saja nanti, aku pasti akan membalasmu.
Kenapa, Yunda? Apakah kau tidak percaya padaku?
Tentu saja aku percaya padamu, Rai.
Syukurlah, alhamdulillah, jika Ibunda Kenting.
Sudah menerima Ibunda Subang Larang seperti
mungkin tuhan telah menyebarkan anda sampai ini
Apa pun.

tiba tiba tiba kelebat

Ingat, jangan terlalu sering keluar istana.
Karena itu bisa menimbulkan masalah dan keributan.
Karena banyak sekali orang yang akan membutuhkan waktu untuk menerima dengan wajah seperti ini.
Baik, Kanda. Aku mengerti.
Kalau begitu, aku akan mengantarkanmu untuk beristirahat.
Permisi, Ibunda Kenting Manik.
Aku ingin bicara denganmu.
Kenapa kau bisa menirukan jurusku?
Untuk menahan jurus lawan.
Sudah cukup belas kasihan dariku.